Hadiah pada Piala Presiden 2018 mengalami kenaikan dibandingkan pada perhelatan sebelumnya.
Dan berikut kami hadirkan distribusi hadiah yang diterima baik secara tim ataupun individual pada Piala Presiden 2019.
Juara pada tahun ini menerima kenaikan hadiah sebesar 300 juta rupiah dibandingkan edisi sebelumnya.
Yang hanya menerima 3 miliar rupiah.
Berarti ini artinya Persija menerima 3,3 miliar rupiah.
Sementara juara 2 naik 200 juta rupiah, juara 3 naik 100 juta, dan peringkat 4 naik 50 juta rupiah.
Dan selanjutnya kita juga akan melihat seperti apa sebenarnya perolehan hadiah bagi gelar individual.
Dan paling banyak memang diterima oleh Marko Simic pada musim ini atau pada Piala Presiden edisi 2018 ini.
Dengan menjadi pemain terbaik menerima 200 juta rupiah dan top skor mencetak.
Hadiah yang diterimanya juga meningkat dibandingkan hadiah yang diterima Cristian Gonzales sebagai top skor di Piala Presiden edisi 2000.
Begitu juga dengan pemain muda terbaik yang mendapatkan 100 juta rupiah yang diterima oleh Rezaldi Hehanusa.
Ini sebenarnya tidak jauh berbeda dengan hadiah yang diterima pada edisi 2017.
Namun hadiah bagi wasit terbaik naik menjadi 50 juta rupiah.
Sementara supporter terbaik yang diperoleh oleh Persib Bandung hadiahnya tidak jauh berbeda dengan yang diterima pada tim dengan supporter terbaik.
Pada edisi Piala Presiden 2017.